Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK memastikan memberikan perpanjangan perlindungan terhadap terdakwa Richard Eliezer sebagai justice collaborator hingga 6 bulan ke depan.
Perpanjangan diberikan sesuai peraturan LPSK setelah Majelis Hakim Pengadilan Negeri Jakarta Selatan memutuskan terdakwa Eliezer dihukum 1 tahun 6 bulan dipotong masa tahanan.
Terdakwa Richard Eliezer mengajukan perpanjangan status Justice Collaborator ke Lembaga Perlindungan Saksi dan Korban LPSK setelah masa perlindungan 6 bulan pertama habis pada bulan Februari ini.
Sesuai aturan LPSK, permohonan Eliezer telah dikabulkan pimpinan LPSK dan kembali mendapat perlindungan selama 6 bulan ke depan.
Bentuk perlindungan diberikan setelah adanya putusan pengadilan berkekuatan hukum tetap.
Di antaranya akan ada petugas LPSK yang berada di dekat Eliezer di dalam sel.
Tahu seorang justice collaborator itu mendapatkan tiga paling tidak. Yang pertama itu perlindungan atau pengamanan dan ini.
Dan sampai saat ini LPSK sudah memberikan.
Layanan perlindungan tersebut bahkan sampai nanti ketika perlindungan itu tidak diperlukan.
Yang kedua adalah perlakuan khusus. Perlakuan khusus ini diberikan oleh aparat penegak hukum dalam bentuk pemberian pemisahan berkas perkara yang bersangkutan dari para terdakwa yang lain.
Dan juga pemisahan tempat penahanan.